Nggak lulus tes tentara?
Siap, bukan gak lulus, malah nggak sempat ikut tes.
Keburu kena gejala tipes.
Dia pegawai bagian keuangan.
Buat ke Malaysia teh ya.
Kan saya masih kurang 4 juta.
Bisa diangsur lagi?
Kamu ada uang berapa?
Tahun yang lalu.
Jamal itu cuma gelandangan di terminal.
Kang Bahar ngasih kerjaan supaya dia bisa makan.
Mungutin iuran dari sopir-sopir.
Bukan buat Kang Bahar sendiri.
Sama kalau Kang Bahar mungutin iuran sama pedagang di pasar.
Atau yang usaha di jalan.
Tahun saya ikut Kang Bahar.
Saya kerja buat.
Tapi waktu saya ada masalah.
Ada ribut-ribut di Dago.
Saya yang dianggap bikin gara-gara.
Terus saya diciduk polisi.
Saya telepon muslihat.
Biar saya dikeluarin.
Gak ada perintah dari Kang Bahar.
Masih ada rekaman dalam otak saya.
Gak ada perintah dari Kang Bahar.
Akhirnya saya dikurung.
Si Jamal diangkat megang terminal.
Gantiin si Imron yang sakit paru-paru basah.
Si Jamal merasa sudah jadi orang paling hebat di kota ini.
Pengen dianggap orang.
Waktu ada ribut-ribut di Dago.
Dia diciduk polisi.
Kang Bahar nggak mau bantu.
Kang Bahar malah marah.
Dia ngerasa nggak bisa ngedidik anak buahnya.
kata kang bahar
Kang Bahar.
kata kang bahar
Bukan mau jadi jagoan.
Saya pengen ada di atas.
Supaya bisa kasih tahu Kang Bahar.
Harus bisa melindungi anak buahnya.
Pegawai di sini.
Maaf, Anda siapa?
Di pos ada perempuan gila ngaku-ngaku pegawai.
Dia emang pegawai, bagian keuangan.
Sejak kapan di pos ada pegawai?
Sejak dia diangkat sama Kang Komar.
Saya belum bisa nendang si Jamal.
Karena belum ada perintah dari Kang Bahar.
Kang Bahar masih belum mau diganggu.

Mampir ke pasar ya.
Saya anterin dulu.
Makanya belajar pakai motor biar nggak nyusahin orang.
Cuma kalau pakai motor saya suka nabrak.
Bye.
Duduk. Kenapa?
Siap.
tidak n marion
Semoga sampai di.
Tujuan dengan selamat.
Ngapain kamu balik lagi ke sini?
Nggak lulus tes tentara?
Malah nggak sempat ikut tes.
Keburu kena gejala tipes.
Dia pegawai bagian keuangan.
Eva, buat ke Malaysia teh ya.
Kan saya masih kurang 4 juta.
Bisa diangsur lagi?
Kamu ada uang berapa?
Kapan kita ketemu?
Nanti aku kabarin ya.
Kita kumpulin dulu.
Nanti seminggu sekali kita setor sama Kang Emus.
Kang Mus itu siapa?
Direktur operasional kantor pusat.
Sekarang di kita ada istilah baru.
Sebutan direktur operasional.
Dari dulu juga ada, kamunya aja nggak tahu.
Barusan Kang Mus ngasih briefing.
Khawatir ada anak buah si Jamal nyusup ke pasar.
Nunggu sepatu saya ikut ngasih perintah.
Bayar kosnya sudah belum?
Kan masih kurang 500.
Kalau memang kamu butuh, aku ada 500 lagi.
Kapan kita ketemu?
Nanti aku kabarin ya.
Barusan yang kamu bilang kurang 500.000 itu apa?
Uang buat bayar kos.
Kurang 500.000. Iya. Baru.
Kamu mau minjem sama temen?
Buat apa kamu pinjam sama temen?
Kan ada Aa.
Memangnya Aa mau ngasih pinjam?
Nggak pakai pinjem.
Saudara kamu kabarnya gimana?
Masih dirawat di rumah sakit.
Berarti masih butuh biaya.
Katanya kamu mau ngasih pinjam aku 2 juta.
Kan ngasihnya baru sejuta.
Jadi kurang sejuta.
Kapan mau dikasih ke aku?
Kapan kita ketemu?
Nanti aku kabarin ya.
Sudah dulu ya.
Kamu ada masalah apa lagi?
Bukan saya yang ada masalah.
Saudara saya lagi dirawat di rumah sakit.
Butuh biaya banyak.
Untung ada teman saya yang baik.
Dia mau bantu ngasih pinjam uang.
Aa boleh ikut bantu nggak?
Boleh kalau ikhlas.
Sebenarnya saya bingung kenapa di kita ada bagian keuangan.
Sebenarnya saya juga bingung.
Tapi itu kan kemauan Kang Komar.
Saya juga baru tahu kalau ternyata Kang Mus itu jabatan resminya direktur operasional.
Saya juga baru tahu.
Perempuan tadi itu siapa namanya?
Dia itu ngelamar atau gimana?
hanya seorang saksona